Kamu yakin badan kamu kuat ngadepin ini?
Sini Mona. Nggak, pergi. Tolong ya, Bapak-bapak. Ini
Gak bisa bertahan sampai pagi.
Dokter ini nggak serius kan? Ibu dari mana saja?
Ibu sendiri yang bilang.
Kalau ibu ini adalah ibu kandungnya baby itu.
Dan mau mendonorkan darahnya.
Tadi gue cek ke kamar mandi juga gak ada.
Oh, nggak ada ya?
Gini aja, nanti gue bilang sama Citra untuk negur pihak keamanan apartemen ini ya.
Jangan, jangan, jangan.
Ntar malah Tante Citranya tambah panik.
Ya nggak bisa gitu lah.
Kalian berdua ini kan cewek.
Kalau ada apa-apa gimana?
Ya, gue ngelakuin ini biar aman aja.
Ya udah deh.
Kalau gitu kita ke bawahnya sekarang aja ya.
Pasti Dewa bakal curiga sama aku.
Ini karena gue datang terlambat ke rumah sakit ini.
Atau ibunya.
Saya sudah di sini, Dok.
Jadi tolong sekarang ambil darah saya.
Tapi sudah terlambat, Bu.
saya mau ke rumah sakit

saya mau ke rumah sakit
Saya bakal.

saya mau ke rumah sakit

saya mau ke rumah sakit

Aku.

jadi sekarang akt practice

setelah saya tuntut
Kok Mona bisa lolos sih dari truk sampah itu?
Dan dia bisa balik ke sini.
Kayak kucing aja.
Punya banyak nyawa dia.
Syukur alhamdulillah kamu cepat datang, Mona.
Mona.
Kamu harus selamatkan baby ya.
Tante Citra kok ada di sini?
Tahu dari mana Baby di sini?
Tadi Om Roy telepon.
Dan kebetulan golongan darah tante sama sama baby.
Emang golongan darah tante sama?
Tapi sorry, tante nggak bisa donorin darah.
Karena tensi tante rendah tadi dicek.
Ya Allah, aku gak nyangka.
Ternyata kedua orang tuaku ada di sini untuk bantuin Arshila.
Mona, aku mau ngomong sebentar.

Kamu dengerin aku ya.
Kamu harus kontrol, jangan sampai ketahuan sama mereka.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Aku akan ngelakuin apa pun untuk Baby.
Jadi sekarang aku harus ambil darah dulu.
Mona, aku temenin.
Jangan sampai Raja tahu kalau Mona itu adalah putri.
Raja pasti susah buat ngelepasin Mona.
Kalau misalnya dia tahu kalau misalnya Mona itu adalah istrinya.
Dewa, Papa tuh sengaja ikutin kamu ke sini.
Karena Papa tahu kalau kamu tuh masih mau ketemu sama Lady, iya kan?
Jangan pernah dekat-dekat sama Lady lagi, bisa kan?
Tante Citra yang minta tolong sama aku untuk jagain Lady.
Kasian di sini sendirian dia.
Lady harus pergi dari sini.
Dan jangan pernah ganggu kamu lagi anak papa.
Pak, bentar pak ya.
Kalau Lady diusir, mau tinggal di mana dia, Pa?
Kamu kok masih kasihan sama dia sih?
Udah ya, Papa nggak mau tahu. Sekarang kamu pulang. Enggak, Pak.
Pak, aku punya janji sama Riri, nggak bisa, Pak.
Apa dia nungguin aku di bawah ya?
Kalau gitu bagus deh. Om Lemos jadi bisa pergi sekarang.
Loh, kok Om Lemos nggak ada?
Apa jangan-jangan Dewa tahu soal Om
Mona, kamu yakin badan kamu kuat ngadepin ini?
Gue mau di sini sama Mona.
Tolong ya, Bapak-bapak, ini rumah sakit.
Darah ini sedang dibutuhkan oleh baby yang sedang dalam keadaan kritis.
Raja udah. Cara aku lagi pengen diambil dan aku butuh ketenangan.
Eh, lu udah denger kan?
Oke, aku tunggu kamu di luar.
Maafin aku Raja, tapi saat ini aku harus fokus berusaha untuk selamatkan anak kita.
Sheila, kamu harus kuat ya.
Mama akan selalu bersama kamu.
Ya Allah, semoga operasi anakku berhasil.